Kemarin sudah cek TKP, kemudian yang barang-barang bukti yang sekiranya bisa.
Kasus yang dilaporkan sudah kita amankan.
Untuk CCTV yang sudah kita amankan ada di penyidik.